Ada luncuran awan panas guguran.
Yang pertama, informasi awal.
Setelah itu terus kita pantau dan kita siagakan.
Anggota yang ada di lapangan.
Sampai hari ini ada laporan udah ada yang diguyur hujan abu?
Tidak ada laporan.
Ke lapangan kita bekali.
Juga dengan.